You, dasar muka peyek you. Hey, you diem ya.
Panggilin ayah keluar sini.
Cahaya ya. You usir you. You usir dia you. Kangen sama Raka nih. Sekali aja telepon.
Udah deh gini deh, kalau kamu belum putusin, kamu gak usah nengokin aku lagi deh.
Nggak usah telepon lah.
Enggak boleh, enggak boleh.
Nanti aku telepon dia makin sebel sama aku.
Sabar dulu aja.
Biar Raka tenang dulu.
Aku gak usah nelfon dia.
Gak usah nengokin dia dulu lah.
Nanti dia makin sebel sama aku.
Mereka saling cinta sekali mereka itu.
Tapi I malah misahin mereka.
Tapi ini kan demi keluarga kita semua.
Ini bukan karena uang and money.
Sakti yang bisa selamatin keluarga kita sekarang.
Tapi ya beginilah, I kasihan lihat anak I.
Ayah juga merasa jadi ibu yang jahat.
Pak.

saya tavisin nyoba dan pergi
Penjara.
Ini, Pak.
Ada apa, Mas? Dari siapa?
Bapak ganteng banget malam ini.
Mau ketemu Cahaya, Pak.
Mau cari Mbak Aya?
Ya. Sebentar ya, saya panggil dulu.
Oke Pak, mari mari.
Maaf Mbak, di depan ada yang mau ketemu.
Itu ada di depan pagar.
Tolong bilang saya nggak mau ketemu, Pak.
Baik, Mbak, saya keluar dulu.
Gung, sibuk nggak lo? Hah?
Lo bantuin gue sekarang, ya.
Gue pengen lo bawa satu grup band terkenal.
Lengkap sama alat bandnya sekalian.
Yang ada cahaya-cahayanya itu loh.
Aduh, cari di mana lagi, Bos?
Nah, lo cari di toilet ya.
Cari ke mana terserah lu cari.
Aku pengen dia malam ini manggung di
Jalan Antasari.
1, nomor 3. Ya, terserah dia minta berapa aku bayar.
Bawa ke sini sekarang.
Ada aja ngasih tugas.
Ah, si Agung mana sih?
Bos nih, Agung bawain jas.
Orang tuh pemain band rapi-rapi kok.
Gue juga pengen rapi.
Pokoknya harganya aman, Bos.
Lama nih mereka baru pulang dari Texas.
Kalau mereka main bagus, gaji lo naik.
Suruh turun, suruh turun.
Aduh, gemeteran aku, Bos.
Bagus nggak mainnya?
Gaji lu pecat lo ya.
Oke, denger semua ya.
Dengar semua ya.
Main yang bagus.
Gue tambahin bonusnya ntar, ya.
3, 2, 1, mulai.
Teringat.
Apa itu data?
Itu kayak suara.
Satria, Satria bukan sih tuh?
Hah, berisik, you know.
You pergi, pergi, you.
Dasar muka peyek you.
You diem ya.
Panggilin ayah keluar sini.
You berani you.
Yuk, usir dia.
Satria.
Udah kamu suruh diem semuanya.
Udah suruh bubar, aku nggak terkesan sama sekali kok.
Udah bubar sana. Udah bubar, Satria.
Suruh bubar semuanya.
Diam, diam, diam. Bubar. Ayo bubar semua. Ayo bubar.
Udah berhenti kan musiknya kan?
Udah, bagus, you usir dia. Bikin ribut, berisik, you know.
I jadi nggak bisa baca, I.
Percuma aja nih semuanya.
Kamu serius masih marah sama dia ya?
Aduh, gimana ya, Non?
Serius kamu gak mau ngomong sama dia?
Saya itu nggak marah loh, Non. Saya.
Saya hanya kecewa saya ini orang kecil, Non.
Saya orang kecil, saya ini bodoh, tapi.
Dia tega membodohi saya itu. Saya hanya kecewa soal itu, Non. Saya nggak marah.
Iya, aku ngerti lah. Kalau emang aku jadi kamu juga.
Aku pasti bakalan kecewa.
Banget. Heh, sini sini.
Sini, sini, sini. Percuma ini semuanya.
Lo lihat kan ayah masuk kan?
Lu bawain bandnya jelek banget masalahnya.
Ayah nggak mau dengerin gua, Gung.
Ayah nggak mau dengerin gue.
Sono, sono, sono, pergi lo.
Ayah, tolong keluar, Ayah. Aku mau ngomong sama kamu, Ayah.
Bukan urusan lo ya.